Jelaskan kalau apa yang diceritakan Bapak itu bukan rekayasa atau paksaan, Pak. Jakarta. Jadi kemarin itu Bapak ke Jakarta. Ngapain? Maaf ya Pak, saya sudah nggak mau lagi berurusan dengan Bapak.
Aku gak mau bikin kamu bingung.
Ini cuma pandangan aku, pendapat aku.
Tapi ini kan keluarga kamu.
Kamu yang lebih ngerasain, lebih tahu.
Jadi semua keputusan ada di tangan kamu, Ros.
Ya, Ros.
Ya udah, Ros.
Mungkin sebaiknya aku pamit ya.
Kamu harus jaga kesehatan.
Jangan banyak pikiran.
Kalau ada apa-apa kamu kabarin aku ya.
Karina. Thank you, sayang.
Kamu datang kondisi aku lagi kayak begini.
Thank you, Karina.
Aku pulang dulu ya.
Salam Mas Chandra ya.
Michi pulang dulu ya.
Oma, ada Om Macan.
Aduh Rena, kamu tuh tambah gede, tambah lucu.
Om Macan kangen loh sama kamu.
Habis dari mana?
Oh, aduh, seru ya pasti ya.
Ya udah, sekarang Om Macan mau pulang dulu ya.
Nanti kita ketemu lagi, oke?
Oma, tadi aku seneng banget.
Aku belajar berenang di rumah papa dan mama.
Tadi aku juga diantar.
aku juga diantar loh
Oma.
Mama kamar dulu ya sayang ya.
Om.
kepentin terus dulu ya
Kalian udah pulang?
Kok papa sendiri, mama?
Mama tuh lagi pergi ke rumah Bu Rosa.
Emangnya ada apa?
Gak ada apa-apa.
Mama cuma pengen nengokin Bu Rosa aja.
Ngapain mamanya Nino ke rumah Aldebaran?
Gimana kalau nanti ada yang bicara macam macam ke mama?
Kamu yakin gak mau pakai kruk?
Gak usah, Ma.
Ini juga udah mendingan kok.
Udah gak sakit. Aku aja ini jalan dari tadi.
Ya terus kamu tuh nyetirnya gimana?
Kalau enggak kita sewa mobil aja.
Sama supir sekalian kan ada.
Gak usah, aku bisa sendiri kok.
Mama tenang aja ya.
Ya sudah kalau begitu.
Ya ampun Ren, ini mobil kamu kotor sekali.
Aduh, udah kelamaan parkir di sini tuh lihat.
Nanti dibersihin ya, Ma.
Oh iya, Mama duluan aja di mobil ya, nunggu di mobil.
Aku mau masuk, mah, mau ke toilet dulu.
Kenapa bukan dari tadi aja sih ke toilet?
Toiletnya? Hah?
Baru sekarang mau ke toilet.
Ya kan kebeletnya baru sekarang, Ma.
Yaudah, yuk. Sini aku bawa.
Bisa nggak? Udah biarin aja mama aja.
Biar aku aja.
Ya, mama masuk aja.
ma sebentar ya
Ma.
peta bawa kita ke toilet
Bapak nggak perlu membayar biaya rumah sakit karena semuanya sudah dibayarkan.
Apa? Saya nggak perlu bayar rumah sakit.
Iya, biaya untuk pasien Alika Kurniasih semuanya sudah lunas.
Apa yang bayar Pak Aldebaran?
Bukan, Pak, tadi yang membayarkan namanya Pak Randy.
Jadi Sus, yang bantu bayar itu Pak Randy?
Om Randy sempat jenguk aku itu ya, Bu?
Kalian berdua kenal sama Pak Randy?
Pak! Pak, tunggu, Pak!
Saya asistennya Pak Al.
Saya ditugaskan sama Pak Al.
Untuk mencari bapak.
Tapi waktu itu Bapak malah kabur.
Bapak jadi ketabrak mobil.
Dan terima kasih juga, Pak.
Bapak sudah membiayai rumah sakit anak saya.
Semuanya sesuai janji.
Pak Al ke Bapak kan? Iya.
Oh iya Pak, sebenarnya masih ada.
Satu hal lagi yang harus Bapak lakukan.
Tolong Bapak ikut saya ke Jakarta ya.
Sekali lagi sama Bu Rosa.
Ibunya Pak Al dan menjelaskan.
Kalau apa yang diceritakan Bapak itu.
Bukan rekayasa atau paksaan, Pak.
Jadi kemarin itu Bapak ke Jakarta.
Nggak mau lagi berurusan dengan Bapak Aldebaran.
Saya juga sudah pernah menceritakan itu.
Sama ibunya Pak Aldebaran.
Jadi sekarang saya mau pulang.
Pak. Bu. Bapak bantu.
Om Randy ya.
Om Randy sudah baik sama aku.
Sebenarnya gue mau aja bantuin Pak Randy.
Bermasalah lagi dengan Bu Elsa.
Gue males kalau sampai Bu Elsa.
Tahu. Nanti dia.
Pak Aldebaran.
Dan Pak Randy ini orang yang baik.
Petunjuk buat.
Pak, Papa bantuin Om Randy dong.
Kan Bapak yang bilang ke aku, kalau kita harus hidup tolong menolong.
Ya kan, Bu?
Oke, saya akan bicara lagi dengan ibunya Pak Aldebaran.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Makasih ya, Pak.
Yaudah kalau gitu sekarang juga.
Bapak ikut saya ya ke Jakarta.
Bu, sama Alika pulang aja duluan ya.
Nanti Bapak nyusul kalau semuanya udah beres.
Pak, sebenarnya ada masalah apa?
Kenapa Bapak harus ke Jakarta?
Ya udah, pokoknya nanti kalau semua sudah beres.
Bapak akan jelasin.
Ibu nggak usah khawatir sama bapak ya.
Yaudah, Alika, kamu harus terus sama ibu ya.
Saya permisi ya, Bu. Alika.
Iya, Pak Randy.
Kamu sehat-sehat ya.
Bapak pamit ya.